Setelah melewati proses yang panjang, Kepolisian Daerah Jawa Barat.
Akhirnya menetapkan Charly Van Houten, mantan vokalis ST12 sebagai tersangka. Ya.
Charlie dinilai telah melanggar pasal penipuan dengan ancaman 4 tahun penjara.
Kepolisian daerah Jawa Barat secara resmi akhirnya menetapkan mantan vokalis band ST12.
Charly Van Houten sebagai tersangka.
Menurut Kabid Humas Polda Jabar,
Charlie disangkakan telah melanggar pasal penipuan terhadap seorang pengusaha asal Bandung.
Dalam kerjasama pembuatan manajemen artis bernama Pangeran Cinta Manajemen.
Ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penipuan di pasal 378 dengan ancaman 4 tahun.
Antara pelapornya adalah dari PT.
Panca PCM ya.
Pangeran Cinta Manajemen.
Charlie dituduh telah melakukan penipuan dan penggelapan uang sebesar hampir 1 miliar rupiah.
Saat melakukan kerjasama pembelian saham dan investasi produksi musik.
Termasuk untuk album istrinya sendiri Regina pada tahun 2010 lalu.
Namun sejak perjanjian tersebut,
Pihak pelapor dalam hal ini pengusaha asal Bandung, Wira Pradana,
Tidak pernah menerima laporan apa pun tentang usaha tersebut.
Hingga akhirnya 5 tahun kemudian ia melaporkannya ke Polda Jabar.
Dalam waktu dekat, Polda Jabar akan segera memeriksa Charlie dalam kapasitasnya sebagai tersangka.
Jika terbukti seperti yang dituduhkan.
Maka vokalis setia band ini terancam hukuman 4 tahun penjara.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.